Indonesia ini nampaknya tampak harus berbangga.
Tristan Alif mulai menapaki karir sepak bolanya di Eropa.
Bocah yang dijuluki sebagai Lionel Messi Indonesia itu resmi bergabung.
Dengan Akademi Klub Divisi Utama Liga Spanyol CD Leganes.
Tristan yang baru bulan Desember nanti genap berusia 12 tahun.
Resmi diperkenalkan sebagai pemain Akademi CD Leganes.
Bersama klub yang bermarkas di kota Madrid tersebut.
Tristan bahkan dipercaya untuk mengenakan kostum dengan nomor punggung 10.
Nama Tristan Alif mulai dikenal luas 3 tahun lalu.
Setelah videonya saat mengolah si kulit bundar beredar luas di sosial media.
Tristan pun sempat menimba ilmu di Akademi Sepak Bola Ajax Amsterdam.
Ia juga terpilih sebagai pemain terbaik di ajang Ajax International Camp 2014.